Ahok bisa disebut sebagai gubernur kontroversial di Indonesia.
Sejak awal memimpin ibu kota sebagai wakil gubernur DKI Jakarta.
Berbagai aksi penolakan terhadapnya sudah bermunculan.
Kita hadirkan bersama lini masa demo tolak Ahok yang pernah berlangsung hingga tahun 2016.
Dan saya ajak bersama ada Mas Fadli di sini kita lihat.
ini dimulai pada sembilan oktober dua ribu dua puluh
Mungkin Mas Fadli saya refreshing kembali, saya juga mungkin harus ikut membaca.
FPI menganggap Ahok tidak layak menjabat sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Selanjutnya setelah 9 Oktober kita lihat ke selanjutnya.
Dan ketiga Oktober, demo FPI yang berlangsung di depan gedung DPRD DKI Jakarta.
Yang digelar untuk menolak rencana pelantikan Ahok sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Demo FPI kali ini berlangsung ricuh.
Sebanyak 16 polisi terluka, termasuk Kepala Polsek Gambir.
Ajun Komisaris Besar Putu Putra Sadana.
Akibat peristiwa ini, anggota FPI yakni Habib Selon dipidana.
Karena dituding sebagai
Setelah kejadian ini, FPI dan ormas lainnya secara rutin menggelar aksi demo tolak Ahok setiap Jumat.
FPI kembali berunjuk rasa menolak Ahok menjadi Gubernur DKI Jakarta.
Saat itu Ahok yang berstatus sebagai pelaksana tugas akan dilantik secara resmi sebagai gubernur.
Masa FPI beramai-ramai bernyanyi menyatakan penolakannya dipimpin Ahok.
Mereka bahkan meminta agar Ahok keluar dari Jakarta.
Di sinilah kemudian FPI dan sejumlah ormas lainnya.
Memunculkan wacana akan mengusung gubernur tandingan.
Kita ke tahun 2015, 24 Maret.
Tepatnya 100 orang dari Gerakan Masyarakat Jakarta, GMJ, dan sejumlah anggota FPI.
Yang menolak kepemimpinan Ahok menggelar unjuk rasa di depan gedung DPRD DKI Jakarta.
Pengunjuk rasa meneriakkan dukungan terhadap hak angket DPRD DKI Jakarta.
Dan mengecam sikap Ahok di tengah kisruh APBD DKI Jakarta.
Ke tahun berikutnya 2016, tepatnya 4 April.
GMJ kembali melakukan aksi unjuk rasa karena menuding Ahok.
Tersangkut tiga kasus yang merugikan negara termasuk tiga blok apartemen Transjakarta.
Dan pengadaan tanah untuk Rumah Sakit Sumber Waras.
Kita lebih dekat ke saat kita saat ini, yaitu 4 September 2016.
Kali ini giliran Hizbut Tahrir serta barisan RT dan RW se-Jakarta.
Ataupun beraksi di Car Free Day Jakarta.
Lantaran Ahok sempat melontarkan pernyataan larangan memotong hewan kurban.

Atau di sembarang tempat.
Karena mempertimbangkan alasan kesehatan dan lingkungan.
Ribuan pengunjuk rasa menyatakan penolakan karena agenda memotong hewan di masjid saat Idul Adha.
Adalah kebudayaan dan syariat Islam yang seharusnya tak perlu dilarang.
kita ke empat belas oktober dua ribu enam belas
Kita lihat panjang ini tampaknya Mas Fadli.
Kita lihat ribuan ormas dari ormas keagamaan menggelar aksi menentang Ahok.
Dan dugaan penistaan agama.
Dari 14 Oktober kita langsung saja bergeser ke slide selanjutnya.
Kita lihat 4 November 2016 kita tahu bersama ribuan ormas Islam.
Ataupun orang massa dari sejumlah ormas Islam turun ke jalan.
Dan menggelar aksi unjuk rasa di depan Istana Negara menuntut penuntasan kasus dugaan penistaan agama.
Dan hari ini Mabes Polri telah menetapkan status Ahok sebagai tersangka dalam kasus tersebut.